Sorotan berikutnya, Saudara, Ganjar Pranowo mendeklarasikan jika dirinya akan menjadi oposisi di pemerintahan yang akan datang.
Ganjar memastikan kritik terhadap pemerintahan akan disampaikan melalui jalur yang benar.
Pernyataan ini disampaikan Ganjar saat acara Halal Bihalal TPN Ganjar Mahfud di Jakarta pada Senin kemarin.
Ganjar menyatakan, meski dirinya tidak akan bergabung dalam pemerintahan Prabowo Gibran, pihaknya sangat menghormati pemerintahan Prabowo Gibran ke depan.
Mantan Gubernur Jawa Tengah ini bilang jika dirinya akan melakukan kontrol dengan cara yang benar.
Sementara soal kritik akan disuarakannya melalui jalur parlemen.
Kita akan mengawal dengan caranya. Dan saya declare pertama, saya tidak akan bergabung di pemerintahan ini. Tapi saya
Saya sangat menghormati pemerintahan ini.
Dan kami akan melakukan kontrol dengan cara yang benar.
Cara berpolitik yang benar mesti naik kelas dan semua sama-sama terhormat.
Cara mencibir kita yang paling benar adalah di jalur yang pas.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menyebut sikap Ganjar yang mendeklarasikan tidak akan gabung di pemerintahan Prabowo Gibran sebagai negarawan.
Hasto juga menegaskan jika sikap Ganjar yang memilih berada di oposisi merupakan cerminan sikap PDI Perjuangan.
Itu merupakan sikap kenegarawanan.
Bahwa pemilu tidak pernah melunturkan ya sikap dari PDI Perjuangan, P3, Perindo, Hanura, dan Pak Ganjar Prof Mahfud di dalam berdedikasi mengabdi pada bangsa dan negara.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka mengapresiasi langkah Ganjar Pranowo yang menolak masuk ke pemerintahan Prabowo Gibran.
Gibran tidak mempersoalkan soal Ganjar yang memilih oposisi dan meminta agar pemerintahannya tetap dikawal dari luar.
Gibran juga menambahkan hingga saat ini Presiden terpilih Prabowo Subianto masih terus berupaya untuk menjalin komunikasi dan merangkul setiap pihak.
gibran juga menambahkan hingga saat ini presiden terpilih prabowo subianto masih terus berupaya untuk menjalin komunikasi dan merangkul setiap pihak
Arahan dari Pak Presiden terpilih, semuanya akan coba dirangkul. Yang namanya dialog, komunikasi tetap kita jaga ya dengan semua partai.